Tante juga titip Sila ya. Tante juga mulai.
Soalnya semalam jagain Sila, anak cantik mama yang satu ini, Tante nggak bisa tidur sama
Sekali. Dia ngigo kamu terus. Tante mau istirahat dulu, pulang. Tante titip Sila ke kamu ya.
Aku masih di jalan, Pak.
Kamu di jalan sama siapa sekarang?
Kenapa sih Papa selalu nanya aku sama siapa?
Kamu bukan dengan seseorang yang bernama.
Intinya telepon aku tuh untuk apa?
Kenapa kamu gak jenguk Sila, Boy?
Sila tuh kasihan sekali di rumah sakit.
Dia tuh benar-benar perhatian sama kamu.
Sampai-sampai dia ngigau.
Menyebut dan memanggil nama kamu.
Papa berusaha untuk telpon kamu.
Tapi dilarang oleh Tante Hilda.
Karena dia nggak mau.
Kegiatan kamu terganggu.
Tante Ita sampai takut loh.
Kalau kamu sedang ada acara.
Kasian Boy Tante Hilda.
Dia itu memikirkan terus keadaan anaknya Sila.
Ya, apa aku jalan sekarang?
Lu gak niat ya nganterin gue?
Mana lama lagi.
Sedang menuju ke sini.
Terima kasih ya, Mas.
Mbak Sheila kok senyum-senyum sendiri ya?
Pasti Mbak Sila tuh lagi ngimpi ketemu sama Mas Boy.
Kok pucat sih bibirnya?
Kan mulai deh kumat.
Kamu beneran sakit?
Udah gak usah.
Karena tadi kan aku buru-buru banget.
Aku lupa bawa obat yang biasanya aku minum.
Sekarang aku udah baik-baik aja kok.
Kalau ada apa-apa tuh ngomong.
Nggak usah sok-sok tegar gitu deh.
Belum pulang kantor.
Udah lama ditungguin Boy kenapa gak dateng-dateng sih?
Ngapain gue lama-lama di sini kalau nggak
tidak ada apa apa
Boy.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa

Udah merem merem matanya merem.
Tasnya aku taruh di mobil.
Oh ya sudah, nggak apa-apa.
Jangan tinggalin aku.
Kasihannya Non Sila ya.
Pasti dia tuh lagi keingetan sama Mas Boy.
Bentar ya, Nak.
Boy masih lama nggak datangnya?
Kamu tenang dulu ya, Hilda.
Mungkin Boy sedang kena macet di jalan.
Atau saya telepon dulu aja dia.
Biar tahu posisinya di mana sekarang.
Iya boleh, Mas, boleh.
Yang ditunggu-tunggu udah dateng.
Kenapa kamu datang sekarang?
Aku ada urusan dulu tadi di jalan.
Ada urusan apa?
Kamu bikin masalah lagi.
Kasian Sila nungguin kamu dari tadi kelamaan.
Kenapa masih dipermasalahin sih?
Kan udah jelas sekarang aku udah datang.
Saya mohon Boy jangan dimarahin, Mas.
Dia baru aja sampai.
Saya bisa mengerti kok.
Pasti Boy banyak kegiatan.
Ini Boy udah dateng. Sabar ya, Sila.
Tuh, Boy udah datang, baru aja sampai.
Boy, aku seneng banget kamu udah datang.
Kamu tiduran aja dulu. Kamu kan sedang sakit.
Om Herman ngapain sih ngelarang gue duduk?
Padahal kan gue sengaja biar Boy nolongin gue.
Boy juga, kenapa cuek banget sih?
Karena Boy sudah datang.
Om pamit dulu ya.
Karena sore ini saya ada meeting lagi.
Kamu temenin Sila.
Kalau ada apa-apa.
Telepon Papa ya.
Tapi aku masih.
Tante juga titip Sila ya.
Tante juga mulai capek badannya.
Soalnya semalam jagain Sila.
Anak cantik mama yang satu ini.
Tante gak bisa tidur sama sekali.
Dia ngigo kamu terus.
Tante mau istirahat dulu, pulang.
Saya anterin kamu pulang ya.
Oke, nggak apa-apa. Makasih ya, Mas ya.
Tante titip ya.
Ya sayang, cepet sembuh ya nak ya.
jangan kemana mana ya
Udah kamu istirahat ya.
Ya udah, aku ke kamar dulu ya, Kak.
Sekarang gue mesti gimana?
Mondi bener-bener ngira kalau gue yang udah nyerang Edo.
Dia marah banget sama gue.
Dan gue barusan dihajar habis-habisan sama dia.
Lo tenang aja.
Mondi gak bakal ngeluarin lo dari geng serigala.
Dan gue juga bakal ngelindungin lo.
Lu emang ngelindungin gue dari Mondi.
Tapi dari Edo.
Edo pasti bakal hajar gue.
Kalau sampai Mondi cerita ke dia.
Soal Edo, biar gue yang urus.
Yang penting sekarang lo jangan balik ke base camp.
Lo pakai aja buat senang-senang.
Gue juga butuh duit buat ngobatin luka gue.
Gue bakal kasih lebih.
Percaya sama gue.
Gue tunggu transferan dari lo.
Enak juga ya.
Berurusan sama lo.
Gak sia-sia gue bonyok dipukulin Mondi.
Yang penting dapet 3
aku bisa berhutang
Sekarang cuma ada gue sama Boy.
Aduh, hari ini jadi hari yang paling menyenangkan.
Kenapa lo senyum-senyum?
Masa aku senyum gak boleh?
Kan aku senang kamu akhirnya ada di sini.
Gue mau cari makan.
Ntar gue telepon mama, suruh mama ngomong om Herman.
Terus Om Herman telepon lagi deh ke Boy suruh ke sini.
Mondi udah percaya.
Kalau yang selama ini neror geng serigala itu Robby.
Sekarang misi selanjutnya.
Ian pasti udah denger nih kalau Robby nyamar jadi geng warrior.
Kalau gini ceritanya, mereka pasti marah sama kita.
Karena kita udah nuduh mereka.
Masalahnya bukan itu aja, Bos.
Kita juga udah nyerang geng warrior.
Karena kita mengira mereka yang udah mencelakai Edo.
tapi kita udah nyerang dia
Lo gak mungkin minta maaf kan?
Karena itu bisa jatuhin harga diri lu.
Apalagi mereka lagi nyari anggota serigala yang udah neror klub warrior.
Kalau lu minta maaf, mereka bakal yakin.
Kalau yang pakai helm dan jaket serigala.
Itu adalah anggota kita.
Apa jangan-jangan Robi yang ngelakuin ini?

apa enggak deh
Dia cuma bilang kalau dia.

Bos Moni pasti kesel banget sama gue kalau tahu Dean telepon gue.
Gue mau ketemu sekarang. Penting.
Ingat, jangan sampai ada yang tahu atau curiga sama lo.
Lo tenang aja.
Mereka gak bakal curiga sama gue.
Telepon siapa lo, Dok?
Yang nelpon gue tadi adik gue.
Dia lagi sakit di rumah.
Jadi gue harus ke rumah sekarang.
Yaudah, gue antar.
Gue takut lo kenapa-napa.
Gak usah, Bos.
Gue udah sehat kok.
Kalau gitu gue cabut duluan ya.
Gue yakin Edo lagi nutupin.